Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menemui masa buruh yang berdemo menuntut kenaikan upah minimum Provinsi DKI Jakarta.
Di depan gedung Balai Kota Jakarta Pusat Kamis siang.
Menurut Anies, kenaikan upah minimum provinsi di DKI Jakarta harus sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Namun Gubernur DKI Jakarta ini berjanji akan mengurangi biaya hidup di DKI Jakarta.
Untuk menaikkan UMP ada ketentuannya yang harus ditaati.
Tapi untuk yang menurunkan biaya hidup, nah kita bisa membantu di situ.
Jadi DKI dengan kartu buruh kartu pekerja Jakarta, kemudian memberikan fasilitas untuk pangan murah.
Kemudian memberikan biaya transportasi yang ditanggung, lalu kartu Jakarta Pintar untuk anak-anaknya.
Hanya naik sekitar 20.000 aja.
Kamis siang ribuan buruh di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur menggelar aksi demo menolak kenaikan upah minimum provinsi 2022 sebesar 1,09%.
Kenaikan yang telah diputuskan Kementerian Ketenagakerjaan ini dianggap terlalu kecil.
Sayangnya, aksi ini diwarnai dengan memblokir ruas jalan menuju kota Sidoarjo hingga menyebabkan kemacetan lebih dari 5 km.
Tak sedikit para warga pengguna kendaraan roda 2 nekat.
Menerobos pembatas jalan dan melawan arah untuk menghindari kemacetan.
Tim Liputan CNN Indonesia.